Warga rentan yang berada di kawasan resiko bencana 3 Gunung Merapi.
Di Desa Telogolele, Kecamatan Selo Boyolali, mulai dievakuasi ke tempat penampungan.
Sebelumnya, warga di desa yang berjarak 3 km dari puncak Merapi.
Masih enggan disuruh mengungsi dengan alasan Gunung Merapi masih aman.
Namun Senin sore, sebagian warga Dusun Stabelan, Takeran, Belang, dan Gumukrejo.
Khususnya kaum lansia dan ibu-ibu, bersedia dijemput untuk mengungsi.
Setelah ditetapkan statusnya menjadi level 3 siaga, Gunung Merapi terus mengalami aktivitas vulkanik.
Seperti penggembungan sebesar 12 cm per hari hingga guguran material yang meluncur dari puncak Gunung Merapi.
Di Desa Tlogolele yang berjarak 3 km dari puncak Gunung Merapi ini.
Ada 233 warga kelompok rentan yang dievakuasi.
Kita evakuasi hari ini itu dari ibu hamil, lansia, balita, dan difabel itu ada 233 KK, 233 orang.
Nanti ditambah anak-anak usia sekolah SD, itu pasti juga akan kita bawa.
Untuk anak-anak sekolah SD kita belum rekap jumlah berapanya, tetapi kurang lebih ada 120-an.
Untuk kaum pria,
Mereka tidur di pengungsian pada malam hari, sementara pagi hari mereka masih diperbolehkan beraktivitas.
Karena masih dalam situasi pandemi COVID-19, selama di pengungsian, mereka tetap harus menjaga jarak.
Tim siaga desa telah menyediakan bilik-bilik untuk para pengungsi sehingga menghindari kontak antar pengungsi.
Selama dalam pengungsian, petugas TNI Polri akan berjaga di desa mereka.
Untuk menjaga ternak dan harta benda warga.
Sri Hartono, Boyolali, Jawa Tengah.